Agar bisa selamat di kampung halaman.
Yang penting kita nonton dan ngedukung aja.
Lu tim-tim juga kalau misalnya tim masih kecil.
Atau ada yang jagain kan gitu.
Bisa Pak Prabowo yang melaporkan.
Lewat pelatih-pelatih Indonesia yang sekarang.
Agar bebek selalu bertelur, tidak cukup dengan pakan yang tadi.